Saudara Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menghadiri peringatan Nuzulul Quran dan buka puasa bersama keluarga besar Partai Golkar.
Acara digelar di kantor DPP Golkar Slipi, Jakarta Barat.
Prabowo Subianto tiba sekitar pukul 5 sore disambut Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Dan sejumlah petinggi Partai Golkar.
Tak hanya Prabowo, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Juga hadir dalam acara ini.
Dalam sambutannya, Prabowo mengucapkan terima kasih.
Atas dukungan Partai Golkar dalam pemilu 2024.
Selama beberapa minggu ini setelah kita melihat ketetapan daripada KPU.
Walaupun kita juga masih menghormati proses-proses yang sedang dijalankan.
Kita menunggu hasil akhir dari MK.
Tapi saya sudah terus-menerus melaksanakan suatu diskusi-diskusi.
Brainstorming, brainstorming, pengumpulan keterangan, pengumpulan data.
Dan melaksanakan persiapan yang sebaik-baiknya.